Inilah detik-detik kemunculan seekor sapi jantan yang tiba-tiba masuk ke dalam gerai penjualan.
Ponsel di Desa Jepang, Kecamatan Mejobo, Kudus, Jawa Tengah. Sapi tersebut jalan mondar-mandir.
Masuk ke dalam toko menuju bagian aksesoris HP dan kasir. Beruntung sapi tersebut berhasil.
Digiring keluar dan diamankan di tempat yang lebih aman. Diduga sapi tersebut lepas dari truk.
Yang berhenti di lampu merah persis di samping toko. 4 jam setelah lepas,
Sapi akhirnya diambil oleh sang pemilik untuk diangkut kembali ke tempat pengiriman.
Helm, Mas, sampai ke aksesoris. Aksesoris muter, terus lewat sini juga sampai sini, terus gendeng keluar. Yo, nggak ngamuk, Mas, cuman kaget sih, Mas.
Sapi masuk counter.